Di saat pagi menjemput.
Tangan renta itu mulai mengemasi seperangkat alat kerja.
Di ruangan berukuran 2,5 kali 2,5 meter di Tegal Parang,
Mampang Prapatan, Jakarta Selatan ini.
Abbas Hidayat menghabiskan hari-harinya.
Bagi kakek Abbas, setiap hari adalah perjuangan menyambut hidupnya.
Dan keluarga di Tasikmalaya, Jawa Barat.
Kakek Abbas bekerja sebagai tukang tambal panci keliling.
Sebuah pekerjaan yang sudah sangat jarang ditemui.
Saat ini, apalagi di kota besar seperti Jakarta.
Sebagai tukang patri, kakek Abbas telah mengadu nasib.
Di ibu kota selama lebih dari 55 tahun.
Meski hidup sendiri di Jakarta.
Pria 84 tahun ini sebenarnya memiliki

selain itu kakek abas juga menjaga kemampuan
Di Tasikmalaya.
Sang istri yang juga tinggal di kampung halaman.
Saat ini mulai sakit-sakitan.
Dua dari delapan anaknya pun masih menjadi tanggungan kakek Abbas.
Y, 17 tahun, masih belajar di SMK.
Dan yang satunya Cici, 15 tahun, duduk di bangku.

kakek abas pertama kali datang ke jakarta pada seribu sembilan ratus enam puluh tujuh

Ia ikut temannya mematri.
Dan membuat talang untuk atap rumah saat itu.
Yang banyak terbuat dari bahan seng.
Tapi lama-kelamaan atap seng ditinggalkan orang.
Ia pun beralih menjadi tukang patri perabotan rumah tangga.
Bapak tadinya kan di kampung gitu. Tahun 65 bis PKI Bapak ke Jakarta.
Nyordel-nyordel gitu di talang-talang rumah kalau dulu.
Sekarang ya terpaksa keliling.
Kalau dulu masih banyak.
Kalau dulu sih masih banyak talang-talang rumah.
Jadi yang perlu datang ke Pondokan.
Sekarang ya terpaksa keliling gitu.
Kendati sudah berupaya menjangkau wilayah yang lebih luas.
Penghasilan kakek.
setidaknya kakek abas memiliki kekuasaan yang lebih luas
Karena saat ini sudah jarang orang yang memanfaatkan jasanya.
Sekali mematri, Kakek Abbas tidak mematok.

kadang sepuluh ribu rupiah kadang dua puluh ribu rupiah
Tergantung besar kecilnya lubang.
Terima kasih banyak ya. Sering.
Kuat emang.
Sering juga belanja di toko saya.
Hmm.
Tapi belum pernah anu.

Belum, baru pertama ini.
Sekilas gimana hasilnya?
Sekilas dilihat-lihat juga bagus.
sekilas dilihat lihat juga bagus
Kualitasnya juga ini.
Hasilnya juga bagus, lumayan lah.
Oh, orangnya baik gitu.
Sama orang enak-enak aja deh.
Bedeng sebesar Rp350.000 per bulan.
Sebagian uangnya dikirim untuk kebutuhan istri dan keluarga di Tasikmalaya.
Ya sekarang sakitnya ya gula sampai 300.
Biaya dari Bapak.
Bapak juga kemarin ada uang sedikit juga Bapak ya ditransferkan.
Katanya BPJS sudah nggak cover.
Nggak BPJS, tapi udah nggak itu, nggak berlaku lagi.
Nggak diganti lagi gitu.
Ya, tadinya sih kirain mau terus bisa dipakai.
BPJS-nya nggak bisa dipakai.
Ya katanya udah itu kali, udah kelamaan.
Bertahun-tahun meniup bara.
Hingga melekatkan besi, tubuh kakek Abbas kurus dan wajahnya pucat.
Saat ini kondisi kakek Abah sudah tidak seperti dulu.
Tubuhnya renta digerogoti usia sehingga hanya mampu 5 jam saja berkeliling.
Kalau yang ini waktu masih zaman DI itu, Bapak lagi inderlah di hutan, jadi rusuh gitu.
Ada ranting bambu yang tajam.
Jadi kena ranting yang sebelah kanan.
Itu sama sekali nggak kelihatan.
Burung itu apa remeng-remeng gitu.
Iya. Kalau yang satunya?
Yang satunya sih biasa, cuman udah agak gini aja juga gitu.
Beberapa warga di sekitarnya merasa iba.
Ada saja yang menggunakan jasa kakek sebagai tukang patri.
Pedagang mie ayam minta dandang bocornya ditambal.
Pengendara sepeda motor yang knalpotnya bolong menggunakan jasa kakek Abbas.
Selama masih sehat dan bisa mengais rezeki dari pekerjaan ini.
Kakek Abbas mengatakan bakal tetap menekuni sampai akhir hayat.
Kartika Bagus, Fajar Bolivia, Jakarta.